Langsung saja kita pantau keadaan di lapangan. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro.
Di rest area kawasan Tol Cikarang Utama Bekasi, Jawa Barat.
Selamat sore Mutia, bagaimana dengan keadaan di sana?
Jika saya lihat di belakang Anda sudah mulai lengang sepertinya hari ini.
Betul Anissa, kali ini kita bisa katakan bahwa hari ini adalah penghujung dari arus mudik angkutan Lebaran tahun 2018.
Anissa, Anda bisa lihat di belakang saya memang kendaraan sudah begitu lancar dan keadaan ini sudah berlangsung dari pagi tadi.
Karena memang puncak arus mudik sendiri untuk gelombang kedua sudah lewat begitu, sudah berakhir dari tanggal 13 Juni kemarin.
Kemudian Anissa, yang bisa saya sampaikan adalah tentunya karena sudah masuk ke penghujung arus mudik.
Tadi kami juga sudah mewawancarai GM Tol Jakarta Cikampek dari PT Jasa Marga sendiri.
Yang mengevaluasi masa angkutan Lebaran tahun 2018.
Terutama di ruas tol Jakarta Cikampek.
Dikatakan memang untuk puncak arus mudik sendiri berlangsung di tanggal 9 Juni dan tanggal 12 Juni.
Dan karena itulah PT Jasa Marga menyatakan bahwa untuk masa angkutan Lebaran
Untuk arus mudik sendiri dikatakan sukses karena bisa menguraikan kemacetan di titik-titik atau di jam-jam tertentu.
Ada 109.100.

Kemudian di tanggal 12 Juni ada 104.690 kendaraan.
Totalnya sampai hari ini ada 33 pengalihan arus dan juga 9 kali kontraflow.
Yang dilaksanakan sejak H-7 sampai H-1 jika memang Lebaran ditandai di tanggal 15 Juni 2018.
Kemudian kami juga tadi mewawancarai Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan Republik Indonesia, Budi Setiadi.
Yang mengatakan ini ada informasi penting untuk para pemudik.
Terutama untuk arus balik.
Ada tiga poin penting yang harus di highlight begitu untuk para pemudik atau pemilir.
Untuk rekan rekan atau para pemudik yang beranjak dari arah Cikampek atau dari arah destinasi mudik menuju kembali ke Jakarta.
Yang pertama adalah penambahan waktu untuk larangan dari Permenhub 34 tahun 2018 begitu.
Yang tadinya untuk arus balik sendiri dilarang untuk melintas di ruas jalan tol, 9 ruas jalan tol di Jakarta dan juga sekitarnya begitu.
Namun ini tambah jadi tanggal 19 dan tanggal 20 Juni untuk ruas tol Jakarta Cikampek dan Jakarta Merak untuk truk sumbu 3 atau golongan 3, 4, dan 5 dilarang untuk melintas di sepanjang tol Jakarta Cikampek dan juga tol Jakarta Merak.
Kemudian yang kedua adalah evaluasi bahwa sumber kepadatan di puncak arus mudik adalah di titik-titik rest area begitu.
Sehingga evaluasinya adalah akan ditambah dengan total 24 parking bay dan juga rest area di sepanjang tol Batang hingga Cikampek. Ini untuk mengakomodir untuk para pemudik yang melintas.

Kemudian yang ketiga, yang terakhir adalah di puncak arus balik pertama yang diperkirakan di tanggal 19 dan tanggal 20 Juni.
Sesuai evaluasi bahwa di jalur arteri atau jalur nasional yang disediakan begitu seperti jalur Pantura dan sekitarnya tidak begitu padat di puncak arus mudik.
Anissa melihat nanti kondisi kemacetan ataupun kepadatan kendaraan di titik-titik atau di jam-jam berapa saja di tanggal 19 hingga 20.
Nantinya diharapkan akan dialihkan melalui jalan arteri atau jalan nasional.
Sehingga untuk para pemudik nantinya akan harus mengantisipasi begitu, akan ada arahan diskresi dari kepolisian, kemudian arahan dari
nantinya jika dialihkan ke jalur panturan
sehingga nantinya jika dialihkan ke jalur panturan

Ataupun dari jalur Pejagan sendiri diharapkan untuk mengikuti arahan begitu.
Anissa, sampai saat ini pun Anda bisa lihat di belakang saya juga sudah lancar.
Kita akan lihat apakah sampai malam akan keadaannya akan seperti ini terus.
Karena kita tahu bahwa untuk puncak arus mudik sendiri 12 hingga 14 Juni larangan untuk truk sumbu 3 akan selesai malam ini.
Sehingga kita lihat apakah nanti setelah tengah malam, setelah pukul 00, apakah nanti akan keadaannya tetap seperti ini.
Atau nantinya truk-truk atau kendaraan sumbu tiga nanti akan berada atau kembali.
Melintasi tol Jakarta Cikampek atau arus sebaliknya sehingga mungkin nanti akan kembali menambah kepadatan kendaraan di sekitar tol Jakarta Cikampek.
Masih akan terus kita pantau, Anissa.
Baik, akan kita terus tunggu perkembangannya.
Terima kasih Mutia Wiro Sastro atas laporan langsung Anda dari kawasan Tol Cikarang Utama, Bekasi, Jawa Barat.